Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku terpukul atas kepergian Cahyo Kumolo.
Ganjar mengaku mendapat banyak pelajaran hidup saat menjadi sekretaris Tjahjo Kumolo di fraksi PDI Perjuangan di DPR.
Ganjar mengaku memiliki banyak kenangan khusus dengan almarhum Cahyokumolo yang menjadi senior dan mentornya di partai.
Ganjar tercatat pernah menjadi sekretaris Tjahjo Kumolo di fraksi PDI Perjuangan di DPR.
Ganjar mengaku Jumat ini hendak kunjungan kerja ke Kebumen, tapi acara ini dibatalkan menyusul wafatnya Tjahjo Kumolo.
Saat hendak ke Bandara Ahmad Yani Semarang, Ganjar makan siang di Warung Mangut Manyung, Bu Fat.
Dari foto yang dipasang di dalam warung, Ganjar mengetahui bahwa almarhum Cahyo semasa hidupnya adalah pelanggan setia warung tersebut.
Semua seperti dilalah gitu ya. Di belakang saya persis ada fotonya Pak Tjahjo Kumolo.
Sama ibu, ibu.
Ternyata beliau juga suka makan di sini.
Dia orang yang sangat humble, grapyak ya, nggak suka protokoler sebagai menteri, sebagai senior saya, waduh.